Kita ke informasi tentang euforia Pokemon Go. Game Pokemon Go marak dimainkan di Bandung, Jawa Barat.
Ya, bahkan akhirnya Wali Kota Bandung Ridwan Kamil melarang para pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintahan Kota Bandung bermain Pokemon Go, tentu saja pada jam kerja.
Permainan Pokemon Go tengah digandrungi para gamer di dunia, tak terkecuali di tanah air.
Seperti halnya yang dilakukan tiga remaja asal Bandung ini.
Sudah 2 pekan terakhir, mereka kerap berjalan kaki menyusuri sejumlah ruas jalan utama di pusat kota Bandung.
Tujuannya hanya untuk berburu monster Pokemon.
Di gedung-gedung tinggi dan pusat keramaian, mereka bahkan memburu monster Pokemon hingga ke kuburan.
Disebut kayak gimana ya? Jadi nyari-nyari kayak nyari-nyari telur kayak gitu, terus hampir orang bilang masih kayak orang gila, jalan-jalan sendiri, senyum-senyum sendiri. Pernah hampir.
Salah seorang gamer mengaku pernah celaka karena bermain Pokemon Go.
Ia terlalu fokus bermain hingga tidak menyadari sepeda motor yang dikendarainya menabrak kendaraan di depannya.
Konsentrasi ke Pokemon, lalu jalan itu jadi nggak jelas gitu.
Game Pokemon Go tidak hanya digandrungi oleh kaum muda, para pegawai negeri sipil pun sudah banyak yang memainkannya.
Terkait hal ini, Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil, mengimbau.
PNS yang berdinas di wilayah pemerintahan Kota Bandung tidak bermain Pokemon Go pada saat jam kerja.
Intinya saya yakini adalah dilarang melakukan kegiatan-kegiatan yang mengambil jam kerja dari yang dipergunakan untuk pelayanan masyarakat.
Sebenarnya sederhana, mau apa pun, mau Pokemon, bukan Pokemon, selama jam kerja itu diambil untuk urusan pribadi dan hal-hal yang tidak bermanfaat untuk masyarakat di jam kerja.
Ridwan Kamil berharap masyarakat bisa secara bijak dalam bermain game apa pun, terutama agar tidak mengganggu pekerjaan. Tony Oktora, Bandung.